Dan bagaimana DPR membahas putusan MK soal ambang batas parlemen?
Simak pembahasannya dalam Satu Meja The Forum Pasca Pemilu 2024.
Koalisi atau oposisi, Rabu 20.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Bung Daniel Johan, seberapa penting bagi PKB oposisi di luar pemerintahan untuk mengontrol kekuasaan?
Kan teori dasarnya adalah kalau kekuasaan itu terlalu besar.
Maka tingkat korupnya juga sangat besar, penyalahgunaan kekuasaan sangat besar.
Sehingga itu sangat tidak baik bagi demokrasi ke depan.
Dan sangat tidak baik bagi suara-suara rakyat yang berbeda.
Suara-suara kritis yang berbeda atau yang dalam konteks tertentu.
Dia menjadi korban dari pembangunan suatu pemerintahan.
Partai yang di luar penguasa.
Karena itu sangat baik untuk pembangunan Indonesia ke depan.
Kalau enggak, Indonesia akan semakin mundur.
Korupsi akan semakin menggila nanti.
Bung Hermawi Taslim, selain menunggu putusan MK,
Kemudian apa lagi yang dikonsentrasi pada Nasdem dan Bang Surya sekarang?
Kita memang menghormati putusan MK yang final dan mengikat.
Para hakim MK memang tidak menyelami semangat pembuat undang-undang.
Parliamentary threshold itu diperlukan untuk konsolidasi demokrasi.
Penyederhanaan partai secara alami.
Ambang batas itu dari pemilu ke pemilu.

Jumlah partai yang ideal di Indonesia.
Berapa partai ideal di Indonesia itu mungkin Bang Andi analisanya bisa gitu loh.
Kalau sekarang diktum putusan MK.
Mengamanatkan supaya DPR yang akan datang menghitung ulang.
Lalu ada anak kalimat 4% terlalu tinggi.
Tidak memahami semangat pembuat undang-undang.
Partai kalau memang mau besar.
Bayangkan ada beberapa partai di Indonesia.
Yang suaranya lebih kecil dari seorang Komeng.
Untuk kepentingan apa? Untuk kepentingan konsolidasi demokrasi.
Makin setiap pemilu harus semakin tinggi.
Orang kalau mendirikan partai itu memang susah.
Pak Hendro Priyono ketika partainya lolos.
Ambang batas parlemen harus tetap dipertahankan.
Dengan ambang batasnya dinaikkan.
Kekuasaan yang absolut juga cenderung korup.
Antara kekuasaan eksekutif dan legislatif.
Dengan cara mengawasi jalannya kekuasaan pemerintahan.
Satu tahun terakhir ini cenderung absolut.
Itu cenderung dapat menggunakan.
Kemudian mengenai ambang batas parlemen.
Materi keputusan hukum yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Sepanjang pengetahuan saya tentang keputusan itu.
Masih tetap bersifat open legal policy.
Mengenai berapa ambang batas persentase.
Tetap nanti akan dikembalikan oleh.
Ada anak kalimat dari putusan itu.
Bahwa yang 4% itu terlalu tinggi.
Ya, tetapi di sana saya berkomunikasi juga.
Dengan beberapa sumber yang dapat kita percaya.
Selain dia tidak diberlakukan pada pemilu ini.
Seperti biasanya nanti setelah setiap pemilu.
Bang, ini aja ketua DPR aja masih ada wacana.
Jadi kalau Bang Doli apa?
Setelah MK kemudian gimana menanggapi putusan MK itu? Dan wakil ketua DPR
Iya, saya kira putusan MK itu menjadi.
Yang tadi mau menyampaikan koreksi terhadap pemilu itu.
Untuk memulai perubahan undang-undang.
Jadi ya silakan kalau teman-teman yang mau menggunakan hak angketnya.
Tapi ini jalan terbuka lebar.
Karena putusan MK itu memang diberikan kewenangan kepada pembuat undang undang.
Kalau bicara tentang dan ini juga pandangan Golkar.
Kalau kita mau bicara tentang penyempurnaan sistem pemilu.
Itu bukan hanya sekedar ambang batas.
Ambang batas parlemen itu hanya salah satu.
Sistem pemilunya mau terbuka, tertutup.
Atau memang mau campuran.
Kemudian distrik magnitude-nya banyak.
Jadi saya kira itu momentum kita.
Usulan dari Bang Andi dan segala macam itu.
Sebaiknya perubahan atau penyempurnaan sistem pemilu itu dilakukan di awal periode sesudah pemilu.
Ya, memang ini kita melihat bahwa pemilu tidaklah sesuatu yang berjalan sempurna pada saat ini.
Pasti ada hal yang memang perlu diperbaiki.
Dan early warning dari MK yang mengatakan adanya.
Ini apakah memang terlalu.
Kalau tadi Bang Taslim mengatakan itu terlalu tinggi.
Tapi kalau kita melihat kembali lagi mengenai masalah undang-undang.
Nah, di sini undang-undang parpol ini sendiri pun kalau kita lihat.
Bahwa setiap kali akan ada pemilu.
Nah, bagaimana pengendalian partai-partai baru ini?
Tapi kan kita tidak bisa melarang juga yang namanya hak seseorang untuk.
Tapi dalam hal ini apakah kalau kita melihat dari hasil.
Partai pemilu yang ikut yang baru baru itu apakah.
Ada yang langsung bisa masuk parliamentary threshold.
Satu-satunya Nasdem yang sudah melakukan itu.
Tetapi itu butuh rentang waktu yang cukup lama juga mereka berproses.
Nah, di sinilah permasalahannya bahwa.
Kalau parliamentary threshold ini diturunkan.
Nah, ini apa yang terjadi dengan partai-partai yang baru ini?
Apakah memang itu akomodir, mengakomodir daripada partai partai yang baru?
Tetapi dengan sistem seperti itu, apakah parlemen kita siap dengan hal seperti itu?
Permasalahan kita semua di DPR nanti ke depannya untuk bagaimana.
Pemilu yang ke depan itu kita mesti harus bicara tidak hanya undang undang pemilu ya saja.
Undang-undang parpolnya pun harus kita revisi.
Jadi ini adalah merupakan PR kita semuanya.
Pak Edi, jadi kalau Pak Edi lihat memang ada perintah dari MK untuk apa?
Tapi kalau dari PAN sendiri melihatnya apa? Sistem pemilu desain apa yang harus diperbaiki lagi sebetulnya?
Oh ya, saya kira sistem pemilu kita.
Memang membutuhkan perbaikan yang sangat signifikan.
Pemilu 2024 mengajarkan kita bahwa.
Inflasi pemenangan kursi sangat signifikan.
delapan puluh female pemilu dua belas producing seribu sembilan ratus enam puluh delapan juta pewarna penjaraan ini sangat suka leaving the olympic cup ini sangat sangat menarik itu dengan berbagai cara jadi artinya apa the end justifies the means semua kaftan recempel untuk jatuh masuk ke support
Kemudian terjadi pendidikan politik yang buruk kepada masyarakat.
Bahwa siapa pun yang mampu untuk memberikan manfaat.
Yang seketika dan besar pada masyarakat. Ambillah dia.
Sementara mereka-mereka yang sudah bekerja sungguh-sungguh itu.
Kemudian pekerjaan itu menjadi buyar.
Jadi saya kira ada pendidikan politik yang sangat penting.
Bahwa kita harus bekerja dan tidak hanya ingin memenangkan kursi.
Kalau model pemilu terbuka seperti ini diadopsi di tahun 2029.
Parliamentary threshold 4% itu sebenarnya menengah.
Dibandingkan negara-negara demokrasi di dunia.
Di Turki misalnya ada yang 7%, ada 6%.
Ada yang juga di bawah 2%.
Tapi kalau memang semangatnya di Mahkamah Konstitusi ingin menurunkan.
Parlemen nantinya bersidang 3,5% misalnya. Kan 3,99.
Tapi sekali lagi yang jauh lebih penting bagi Diakalin sama dewan.
Kita semua sebenarnya evaluasi tentang sistem pemilu.
Menurut saya kita sudah harus mulai masuk kepada e-voting.
Menyederhanakan semua persoalan dengan e-voting.
Kita berani atau mempercayai proses perbankan kita.
Sehingga kita taruh uang kita di situ dan kita transaksi sekarang dengan HP.
Nah, mengapa kita tidak mau, tidak berusaha untuk memulai?
Dan teknologinya ada kok sekarang dengan blockchain.
Sehingga proses penghitungan suara nggak perlu sampai.
Kita tahu hasilnya sudah bisa kita lihat.
Dan proses tentang misalnya ada ide tentang.
Yang perlu kita pikirkan bersama-sama.
Tapi bukan ranahnya diangket.
Agenda dari PKS untuk perbaikan pemilu itu?
Punya komitmen yang tinggi untuk merapikan sistem demokrasi kita.
Kita nih pengen merubah presiden threshold.
Buat kita sih yang paling penting.
Asal semua kesepakatan dan cocok. Cocok.
Untuk semua kita antara pemerintah dan DPR.
Selesai sudah, karena pemainnya kita sendiri.
Kita udah punya pengalaman 2,5, kita pernah di 3,5.
Begitu banyak partai-partai baru berpikir lagi ini.
Apa mau nyelamatin atau mau bagaimana nih dan sebagainya.
Dan kita hitung kira-kira sepantasnya berapa.
Untuk membuat suasana demokrasi yang terbaik di Indonesia.
Dan MK kan sudah membuat beberapa aturan tuh.
1, 2, 3, 4, 5 yang kita dengar.
Kita lihat saja, kita cocok yang mana gitu dengan pengalaman sekarang.
Kita tahu bahwa perlu perbaikan yang terbaik.
Semalam bisa habis satu lusin.
PT 4% sudah kita ikutin.
Jangan dihapus karena ada yang ingin diselamatin.
Meski masih disengketakan di Mahkamah Konstitusi.
Karena ada dugaan ketidaknetralan yang mengganggu suara rakyat.
Jangan sampai suara rakyat yang telah diberikan dikhianati.
Menjadi sekedar ajang bagi-bagi kekuasaan.